Partai Demokrat merespons tegas kabar Anies Baswedan yang menggandeng Ketum PKB Muhaimin Iskandar sebagai balon, maksud kami bakal cawapres.
Iya, kader Partai Demokrat di sejumlah daerah langsung mencopot baliho dan juga spanduk bergambar Anies Baswedan.
Seluruh kader Partai Demokrat Jawa Tengah langsung bergerak turun ke jalan mencopot gambar Anies Baswedan yang bersanding.
Bersama Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono atau AHY yang ada pada poster, spanduk, dan baliho di sejumlah titik pada Kamis malam.
Pencopotan ini merupakan perintah langsung dari Ketua DPD Partai Demokrat Jawa Tengah.
Kepada seluruh pengurus DPD, DPC hingga PAC termasuk seluruh kader.
Ini wujud kekecewaan kita terhadap selama ini koalisi yang sudah kita bangun.
Terkait apa penunjukan.
Cawapres yang tanpa disetujui oleh koalisi lain.
Respons kekecewaan yang sama juga dilakukan DPD Partai Demokrat Sumatera Utara dengan menurunkan baliho bergambar Anies Baswedan di kantor Jalan Sudirman, Medan Kamis malam.
Para kader mengaku sangat kecewa dan merasa dikhianati.
Kami tahu bagaimana Partai Demokrat ini berjuang menjaga betul arah jalan.
kami tahu bagaimana partai demokrat ini berjuang menjaga betul arah jalan
Contoh misalkan Nasdem pada waktu di korupsi BTS yang katanya uang BTS itu sampai ke gedung Nasdem yang besar itu.
Kami karena merasa itu kawan kami, entah benar entah enggak, kami bela.
Yang paling sakit apa? Bukan sakit, jelek sekali dalam kehidupan berbangsa ini.
Kalau kalian baca apa yang disampaikan oleh Sekretaris Jenderal DPP Partai Demokrat.
Instruksi pencopotan spanduk dan baliho bergambar Anies Baswedan oleh petinggi Partai Demokrat.
Mulai dilaksanakan serentak Kamis malam.
Sejumlah spanduk bergambar Anies Baswedan bersama Ketua Umum Partai Demokrat AHY.
Di Jalan Bungur Buntu, Mampang, Prapatan, Jakarta Selatan juga dicopot.
Aksi ini sebagai bentuk kekecewaan Partai Demokrat menyikapi kabar Anies Baswedan.
Memilih menggandeng Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Sebagai bakal calon wakil presiden pada pemilu 2024.
Tim Liputan CNN Indonesia.